Saudara, tim hukum Anies Muhaimin menghadirkan pakar IT Universitas Islam Indonesia Yudi Prayudi.
Dalam sidang pemeriksaan saksi ahli sengketa Pilpres.
Yudi menyebut menemukan banyak keganjilan dari aplikasi Sirekap.
Menurutnya aplikasi Sirekap tidak kredibel dan justru memfasilitasi kecurangan pemilu.
Kemudian, namun di dalam implementasinya kami melihat bahwa Sirekap dalam pemilu 2024 ini.
Tidak memenuhi kualifikasi sebagai sistem yang kredibel sesuai dengan yang diharapkan.
Implementasi Sirekap di lapangan memuat banyak keganjilan.
Yang mengarah kepada terfasilitasinya kecurangan dalam pemilu.
Dari proses tersebut, maka keseluruhan temuan ini menegaskan bahwa Sirekap.
Tidak memenuhi standar testing dan validasi yang diperlukan untuk sistem rekapitulasi.
Dan publikasi hasil penghitungan pemilu yang dapat diandalkan.
Kondisi ini dibuktikan dengan banyaknya kelemahan dalam keamanan.
Integritas dan kehandalan sistem yang berdampak pada terfasilitasinya kecurangan.
Dan akan mengganggu integritas proses pemilu secara keseluruhan.